Sejumlah barang milik Vanessa Angel dan suaminya Febri Ardiansyah.
Yang ditemukan dari lokasi kecelakaan di kilometer 672 Tol Jombang, Jawa Timur.
Minggu malam dikembalikan ke pihak keluarga.
Barang diserahkan langsung ke pihak Lantas Polres Jombang.
Kepada dua adik kandung Febri Ardiansyah.
Fadli dan Fuji di Rumah Sakit Bhayangkara untuk dibawa pulang ke Jakarta.
Barang yang diserahkan di antaranya tas ransel,
Koper berisi baju, dompet, dan ponsel.
Sementara barang milik sopir Vanessa.
Tubagus Jodi tetap disita sebagai barang bukti.
Sementara itu, salah satu warga Jombang, Jawa Timur.
Yang menjadi saksi mata insiden kecelakaan mengaku.
Sempat menggendong bayi Vanessa usai kecelakaan.
Saat kejadian, Ansori tengah membeli es.
Kelapa Muda tepat di bawah jalan tol lokasi kecelakaan.
Mendengar dentuman keras,
Ansori naik ke atas jalan tol dengan cara memanjat.
Tapi setelah saya mau turun.
Kok tiba-tiba saya dengar suara tangisan bayi.
Nah, ternyata bayi itu saya temukan di mobil yang lain.
Di mobil pengendara yang lain.
Maksudnya itu saya nggak tahu.
Itu mobilnya siapa juga nggak tahu.
Kenapa kok bayi itu ada di situ?
Ansori mengakui beberapa bulan sebelumnya terjadi dua kecelakaan lalu lintas.
Di antaranya truk pengangkut puluhan sepeda motor.
Yang terbakar di sekitar ruas tol 672 tersebut.
Penyebab kecelakaan.
Pastinya penyebab kecelakaan.
Arah dari penyidikan pada saat dan pasca terjadi kecelakaan. Ai ai.
Gala Sky Andriansyah, putra semata wayang mendiang Vanessa.
Hingga hari Minggu masih dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim.
Tim dokter belum mengizinkan pihak keluarga membawa pulang Gala.
gala sky adrian syah putra smatawa yang mendiang vanessa hingga hari minggu masih dirawat di rumah sakit bayangkara polda jatim
tim liputan cnn indonesia